Dan untuk menanyakan bagaimana kondisi terkini seputar banjir yang ada di ibu kota,
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
PLH Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta M. Ridwan Ibrahim.
Selamat sore, Pak Ridwan.
Selamat sore Mas Bram, salam sehat.
Baik, salam sehat Pak Ridwan.
Sejauh ini bagaimana kemudian pemantauan BPBD?
Apakah daerah terdampak akibat hujan yang banjir tadi pagi?
Ini sudah berkurang atau kondisinya masih stagnan begitu, Pak?
Baik, Mas Bram, dari catatan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi DKI,
Sampai pukul update pukul 15.
Saat ini ada terdapat 3 ruas jalan tergenang dan 109 RT.
Daerah terdampak saat ini di wilayah Jakarta Barat ada 37 RT.
Dengan ketinggian antara 20 sampai 120, tertinggi ini ada di Rawabuaya.
Hal ini dikarenakan akibatan limpasan Kali Angke yang level siaga 2, sempat level siaga 2.
Kemudian Jakarta Selatan ada 16 RT dengan ketinggian genangan.
Antara 25 sampai 150 cm tertinggi di Pejaten Timur.
Ini diakibatkan limpasan Kali Ciliwung karena tadi pagi.
kemarin di jakarta selatan ada enam belas rt dengan ketinggian genangan antara dua puluh lima satu ratus lima puluh cm
Sempat terjadi kenaikan pintu air Katulampa siaga.
Kemudian di Jakarta Timur ada 56 RT.
Dengan ketinggian 20 sampai 180 cm tertinggi di bidara Cina.
Akibat limpasan Kali Ciliwung karena bendungan Katulampa yang saya sampaikan sebelumnya.
Dan pintu air Manggarai juga sempat siaga 3 dan pintu karet.
Adapun jalan tergenang terdapat 3 ruas di update data jam 15.00 hari ini.
Jalan Sungai Begong, Kelurahan Semper Timur, Kelurahan Cilincing, Jakarta Utara.
Kemudian Jalan Sakti 7, halaman SDN 02 pagi di Kelurahan Petukangan Selatan.
Kemudian Jalan Perumahan Green Garden RW 4 depan Kedoya, Kelurahan Kedoya Utara, Jakarta Barat.
Demikian informasi update terkini dari BPBD pukul 15.00 hari ini.
Baik, Pak Ridwan, kalau kemudian Anda mengatakan ketinggian masih cukup bervariatif.
Begitu pada ratusan RT yang
Terdampak. Bagaimana kondisinya di sana, Pak?
Apakah maksudnya dalam status kebencanaan ini masih kita bisa katakan?
Masih aman begitu untuk warga tetap bertahan?
Karena laporan rekan kami tadi di salah satu lokasi di Cawang.
Misalkan warga tetap bertahan karena memang belum ada pengungsian yang ideal.
Begitu untuk mereka bisa pindah sementara.
Bagaimana kemudian pantauan BPBD sejauh ini?
Baik, insya Allah dalam situasi saat ini masih dalam kondisi aman.
Petugas-petugas kami di lapangan berkoordinasi dengan pihak kelurahan.
Untuk mengantisipasi kebutuhan-kebutuhan terhadap jika ada pengungsi, dan kita tetap monitor.
Berkoordinasi dengan Dinas Sumber Daya Air, dengan Satpol PP, Dinas Gulkarmat.
Dan dinas-dinas terkait lainnya untuk memonitor kondisi saat ini.
Dan kami berharap mudah-mudahan segera bisa surut dengan kondisi saat ini.
Demikian, Mas Bram.
Pak Ridwan, Anda tadi juga mengatakan soal sejumlah.
Pintu air ini statusnya siaga 3 begitu.
Apakah kemudian nanti kondisi cuaca akan sangat menentukan begitu, Pak?
Status dari masing-masing pintu air dan tentunya akan juga berdampak pada areal sekitarnya.
Betul, jadi intensitas curah hujan, mohon maaf kalau saya kembali sebentar ke belakang.
Itu berpengaruh terhadap tinggi muka air.
Seperti terjadi pukul 07 kemarin sampai hari ini.
Tercatat jumlah intensitas curah hujan di Jakarta Timur 105 mm per hari.
Kemudian di Pondok Betung Tangerang itu 105 mm per hari.
Dan pompa Arsadia Jakarta Selatan 100 mm per hari.
Ini berakibat kenaikan pintu air di sejumlah pintu air yang seperti saya sampaikan tadi.
Demikian Mas Bram.
Oke, artinya apa langkah antisipasi lanjutan, Pak?
Dengan siaga tiga masing masing atau sejumlah pintu air tadi.
Nantinya kemudian ada hujan lagi di malam atau di esok pagi misalkan.
Akan seperti apa?
Penanganan dari warga yang sudah saat ini terdampak dengan nanti adanya kenaikan volume air lagi begitu?
Ya, jadi kami BPBD Provinsi DKI Jakarta.
Selalu memantau melalui Pusat Data Informasi Kebencanaan.
Selalu memantau informasi-informasi dari BMKG.
Kami juga memiliki BPBD 267 petugas penanggulangan bencana atau TRC.
Yang berkolaborasi bersama wilayah pihak kelurahan, PPSU, DSDA.
Dan dinas-dinas terkait lainnya untuk memantau pergerakan kenaikan pintu air.
Dan kami juga menyampaikan sistem peringatan dini melalui SMS Blast.
Dan melalui media sosial kita informasikan.
Media sosial BPBD, melalui Twitter, Instagram.
Melalui media sosial lainnya, Facebook.
Dan media sosial yang ada di pihak kelurahan.
Kami bersama-sama dengan pihak kelurahan.
Dengan aparat yang ada di wilayah.
Kita untuk mengantisipasi masalah ini.
Dan kita menghimbau kepada masyarakat.
Untuk berhati-hati ketika air masuk, terutama masalah listrik.
Jadi jangan sampai listrik itu tetap menyala tetapi air tetap masuk.
Nah, kemudian BPBD Provinsi DKI dengan kelurahan.
Sudah sebetulnya menentukan titik-titik lokasi pengungsian.
Di mana harus mengungsi, kemudian kita juga sudah menyiapkan.
Ke kelurahan terkait sarana dan prasarana untuk penanganan kondisi yang banjir yang ada di wilayah.
Kita sudah ada kirim perahu dan perlengkapan prasarana lain.
Untuk mengantisipasi hal ini. Demikian, Mas Bram.
Baik, Pak Ridwan, Anda tadi mengatakan sudah koordinasi dengan BMKG untuk melihat bagaimana perakiraan cuaca.
Paling tidak beberapa hari ke depan begitu.
Nah, apakah kemudian nanti BPBD DKI Jakarta juga akan misalkan berkoordinasi dengan BNPB di tingkat nasional?
Untuk misalkan jika kondisi semakin tidak kondusif akan ada semacam rekayasa cuaca begitu, Pak?
Ya, baik. Jadi terkait saya jawab dulu untuk perkiraan cuaca ya dari BMKG.
Kita memiliki informasi seminggu ya, tanggal 24 Februari sampai tanggal 2 Maret.
Ini sudah kita informasikan kepada masyarakat melalui media sosial.
Dan kepada aparat-aparat di kelurahan.
Kemudian di tanggal 24 dan 25 ini memang terjadi cuaca yang sangat signifikan ya, cuaca ekstrim.
Hampir di seluruh Indonesia, tidak hanya di DKI.
Dan termasuk di dalamnya di DKI.
Dan diinformasikan sampai tanggal 2 Maret, Mas Bram.
Nah, terkait untuk upaya koordinasi dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana, memang itu adalah organisasi vertikal tempat kami untuk berkoordinasi.
Sampai saat ini.
Masih belum ada rencana untuk ke sana.
Kami tetap menunggu informasi-informasi yang terkait dari BNPB apa harus kita lakukan ke depan, duduk bersama.
Tapi insya Allah kalau kita lihat dari ramalan dari BMKG, prediksi dari BMKG ini sampai tanggal 2 Maret.
Insya Allah mudah-mudahan kita berdoa bersama DKI Jakarta dan seluruh rakyat Indonesia, wilayah Indonesia aman terkendali.
Demikian Mas Bram.
Baik, baik. Tentu harapannya adalah kondisi cepat terkendali.
Warga yang terdampak pun cepat segera surut begitu banjirnya.
Terima kasih atas waktu Anda.
Pak Ridwan Ibrahim, PLH Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta telah bergabung bersama kami.
Selamat sore, salam sehat Bapak.
Selamat sore, salam sehat kembali, selamat bertugas Mas Bram.